Selamat siang, Bu Ranti. Ada apa ini ya, Pak? Anda ditangkap atas tuduhan pembunuhan berencana.

Penjara nggak apa-apa, Bu. Maaf, Dek, nggak bisa begitu. Menjalani hukuman itu tidak bisa diganti.
Sangat berat. Bu, bukan saya pelakunya, Bu. Demi Allah saya nggak melakukan itu. Maaf, Bu, bukan saya menentukan.

Ada. Bu, saya mohon, Bu. Kalau saya nggak boleh nggantiin ibu, biar saya juga masuk penjara bareng ibu aja.
Iya, Bu, saya nggak bisa pergi.
dia gak mau dia gak mau bisa sama ibu
Kamu harus pergi dari sini.